Bertempat di Terminal 2F Kedatangan Internasional Bandara Udara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sebanyak 411 jemaah umrah tiba di tanah air usai melakukan ibadah umrah di Tanah Suci Mekah.
Menurut perwakilan pihak travel umroh yang menjemput kedatangan para jemaah mengatakan,
Para jemaah ini kembali dengan hasil tes PCR negatif di Jeddah.
Selanjutnya, para jemaah akan dibawa menuju hotel untuk menjalani karantina selama 7 hari.
Pihaknya juga menjelaskan bahwa ini merupakan kloter awal keberangkatan setelah Kerajaan Saudi.
Memperbolehkan jemaah Indonesia untuk melaksanakan ibadah umroh dengan protokol kesehatan yang ketat.
Seperti mengantongi surat vaksin, hasil tes negatif PCR,
Serta dikarantina selama 3 hari saat sampai di Madinah sebelum menjalankan ibadah umroh.
Banyak 411 jamaah sudah mendarat di Soekarno-Hatta tepat tadi pukul 14.30. Dan alhamdulillah pada saat di Jeddah kemarin, jamaah kita sudah di PCR dan hasilnya negatif. Dilakukan PCR.

Juga berdasarkan rekomendasi dari Satgas Covid.
Guna mengantisipasi terjadinya penumpukan penumpang pesawat dari luar negeri.
Ratusan jemaah yang tiba dialihkan ke Terminal 2 kedatangan internasional.
Selain itu, mekanisme pemulangan jemaah umroh tetap sesuai prosedur protokol kesehatan.
Serta melakukan karantina mandiri.
Satgas. Mekanismenya tetap seperti PPLN biasa.
Flow-nya seperti yang ada di sini.
Cek administrasi, dokumentasi semuanya.
Terus di karantina 7 hari juga di Hotel The Prima.
Ratusan jemaah umroh ini dilakukan karantina di dua hotel di wilayah Tangerang Kota dan Kabupaten Tangerang.
Yang telah ditentukan oleh biro perjalanan umrohnya.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.